Provinsi paling barat Nusantara ini merupakan daerah pertama masuknya agama Islam.
Serta tempat berdirinya kerajaan Islam pertama di Indonesia.
Mungkin karena itulah wilayah yang beribu kota Banda Aceh ini disebut sebagai Serambi Mekahnya Indonesia. Ini sama.
Di tengah hiruk-pikuk ibu kota yang begitu sibuk, saya butuh inspirasi baru dengan menjelajahi keindahan Nusantara.
Karena itu, saya pun berkunjung ke salah satu wilayah di Kabupaten Aceh Tengah.
Kota yang mempunyai arti tikungan atau kelokan dalam bahasa Aceh ini terletak di salah satu bagian punggung pegunungan Bukit Barisan.
Yang membentang di sepanjang Pulau Sumatera.
Mengingat letak geografis dan hawa sejuk yang menyelimutinya,
Serta penangkaran luwak terbesar di Asia yang terdapat di kota ini.
Tak heran jika kenikmatan kopi Gayo telah tersaji di berbagai kafe yang ada di kota-kota besar Indonesia.
Sebagai bentuk pengakuan bahwa Takengon merupakan salah satu tempat penghasil biji kopi terbaik dunia dari dalam negeri.
Fakta-fakta tersebut membuat saya semakin paham mengapa nilai dan kualitas kopi Indonesia.
Dan menjadi alasan Bank Indonesia untuk ikut mengembangkan kopi sebagai salah satu komoditas sumber devisa negara.
Belum lagi dengan mayoritas kegiatan ekonomi Aceh yang ditunjang sektor pertanian.
Dengan komoditas utama kopi Arabica yang terdapat di tiga kabupaten.
Yaitu Aceh Tengah, Bener Meriah,
Maka Aceh menjadi salah satu wilayah potensial untuk dikembangkan.
Mengingat peningkatan pertumbuhan ekonomi Aceh di akhir tahun 2019.
Serta tingkat inflasi yang tetap terjaga sesuai dengan sasaran Bank Indonesia dan pemerintah.
Maka tak cukup sampai di sana.
Kota ini seolah menghadirkan beragam alasan lain.
Untuk kita jatuh cinta.
Mulai dari keramahan masyarakatnya, kekayaan budaya,
Seperti tarian Guel Gayo yang punya makna mendalam bagi warga lokal.
Serta hasil kerajinan tangan berupa tas dan dompet motif Aceh.
Hasil kreasi anak bangsa yang sudah menembus pasar internasional.
Wilayah ini juga punya permata tersembunyi yang sangat.
Seperti Masjid Islamic Center yang begitu ikonik di pusat kota Lhokseumawe.
Sungguh indah perjalanan kali ini.
Saya berharap semoga saya masih diberi kesempatan untuk berkunjung ke kota ini di lain waktu.
Karena Bank Indonesia ada di setiap makna Indonesia.